Di rumah sakit ada nyokapnya.
Terlebih gue bisa diaduin sama polisi.
Aku gak yakin.
Lihat nih, anak papi cantik banget.
Pasti dandannya sehari semalam ya?
Emang mau pergi ke mana dandan kayak gini?
Iya nih Reva makin hari makin cantik aja.
Mentang-mentang udah mau masuk kuliah, makin pinter dandan ya sayang ya.
Ini Pi, Reva tuh rencananya mau ke sekolah, makanya harus dandannya rapi kan.
Tapi Reva udah kangen banget ya sama papi.
Nginep di mana, Pi?
Nginep di rumah Mama Adriana.
Tapi jangan khawatir, malam ini Papi akan nginep di sini.
Jadi semalam tidur di sana, semalam tidur di sini. Biar adil kan?
Ya bagus lah, Pi. Jadi Reva juga bisa kangen-kangenan sama Papi.
Itu jidatnya Adriana kenapa ya?
Apa jangan-jangan ada hubungannya tuh sama yang Bisurti cerita tadi?
Tuh kan, banyak ngelamun.
Adriana kenapa?
Kok luka kayak gitu?
Kamu harus dengar ceritanya. Pasti kamu akan ketawa.
Ini ceritanya panjang.
Boleh lanjut ceritanya?
Jadi begini, semalam Mama Adriana tidur. Terus tidurnya kayak anak kecil.
Jadi kepalanya kejeduk.
Bukan begitu ceritanya, sayang.
Itu beneran, Pi?
Gara-gara tidurnya kayak anak kecil.
Mama Adriana itu habis maling kali ke rumah orang.
Terus ketahuan digebukin.
Kalau si nyomud disangka kayak maling.
Terus digebukin sama orang ya.
Surti jadi pengen ketawa ya.
Itu kan kalau kejadiannya kayak gitu.
Dan tidak kejadian begitu kan?
Abis Surti teh keingetan.
Itu yang semalam Surti gara-gara ada maling.
Gebukin maling juga.
Masuk ke rumah.
Ya, tapi kan nggak begitu kejadiannya.
Jangan terlalu galak juga dong sama Bi Surti.
Surti kan emang orangnya humoris.
Mungkin dia ketawa kali karena denger cerita Reva.
Yang pas banget sama kejadian dia.
Tapi cuma mengingetin Bi Surti.
Biar bagaimanapun Mama Adriana.
Dan masih istri papi.
Papi gak suka.
Jangan terlalu galak juga dong sama Bi Surti.
Surti kan emang orangnya humoris.
Mungkin dia ketawa kali karena denger cerita Reva.
Yang pas banget sama kejadian dia.
Tapi cuma mengingetin Bi Surti.
Biar bagaimanapun Mama Adriana.
Adalah masih istri papi.
Papi gak suka.
Kalau kamu membandingkan Mama Adriana.
Papi gak suka itu.
Emang enak.
Hah? Ayo Mas.
Acet.
Ada deh yang Reva mau omongin sama papi.
Ini masalahnya penting banget.
Kalau papi nggak tahu sekarang.
Takutnya ya keburu semuanya terlambat.
Papi harus tahu deh ceritanya.
Kalau si Reva, anak natchkal ini.
Sayang, kamu mau cerita sama papi. Tapi pasti ceritanya nggak mungkin sebentar dong, lama.
Mas, kamu ingat gak kamu janji sama Dirjen dan beberapa klien untuk meeting hari ini?
Jadi kalau kita berangkatnya agak siangan.
Takutnya macetnya tambah parah, kita tambah lama.
Nyampe ke kantornya. Tapi terserah sih kalau kamu Reva sayangnya mama.
Mau cerita nggak masalah, Mama tunggu di sini. Ayo.
Terima kasih sayang kamu udah ngingetin, kalau enggak saya pasti lupa.
Ya udah sayang ya, Papi pergi dulu ya.
Kamu gak apa-apa kan?
Yaudah gak apa-apa deh.
Yaudah, kalau gitu hari ini kamu pergi ke mana?
Palingan Reva pertama-tama mau ke rumah sakit dulu, Pi.
Jengukin si Ian. Soalnya kan Ian tuh habis digebukin.
Astagfirullahaladzim. Terus kondisinya gimana?
Untungnya sih lukanya gak terlalu parah, Pi.
Dan dia juga kayaknya udah lumayan membaik.
Astagfirullahaladzim, Mas. Pergaulan zaman sekarang sangat bahaya ya.
Aku jadi takut, Mas. Serem deh, ngeri deh, ya kan, Mas?
Udah, kamu tenang aja. Kalau kamu kan ada Mas yang jagain kamu.
Lebay banget sih ini cewek satu.
Gak perlu kayak gitu juga kale. Caper dasar.
Nah, ini pelajaran buat kamu, ya.
Mulai sekarang kamu tidak boleh pergi ke mana mana sendirian.
Kamu harus dikawal sama Bagas. Kalau ada dia, dia harus bisa jagain kamu, sayang.
Yaudah kalau gitu papi pergi dulu ya sayang ya.
Cepat atau lambat si Reva bakalan ngomong ke Mas B soal rekaman di HP.
Yang gue takutin ntar malam nih, si Reva kayaknya bakalan nyeritain ke nih aki-aki ABG tua yang sok romantis.
Aduh, gue harus ngerebut tuh handphonenya secepatnya. Tapi gimana lagi caranya?
Mas minta tolong proposal yang dibikin Pak Indra, kamu siapin ya.
Mas dari tadi ngajak ngomong kamu, kamu gak ngerespon.
Aku pengen ke toilet sebenarnya, nahan dari tadi.
Oh, it's okay. Toiletnya sebelah kanan ya.
Kalau gitu Mas tunggu di mobil aja.
Gue harus cari cara. Ngabisin.

Minta tolong gitu? Gini loh, Lex.
Gue mau minta tolong lo harus ngambil HP-nya Reva, lo curi HP-nya Reva dan lo kasih ke gue ya.
Buat apa? Mau dijual?
Ya enggak juga, ngapain gue jual, berapalah HP-nya Reva.
Ya enggak itu, gini loh. Di dalam HP-nya Reva itu ada suara rekaman gue.
Jadi kalau misalkan itu kebongkar, yang ada hubungan Reva dengan Boy makin lengket. Susah untuk dipisahin.
Oh, oke. Kalau gue ambil HP-nya Reva, untungnya apa buat gue?
Gini, lo masih kesel gak sama Boy? Lo masih marah kan sama Boy? Lo gak suka kan sama Boy?
Itu sih pasti memang dari dulu, dari zaman Warrior gue udah nggak demen sama dia.
Nah, itu dia masalahnya, kalau lo gak suka sama Boy, lo mau dong ngeliat Boy itu menderita, hancur, berantakan dengan satu-satu cara yang dia harus putus sama Reva.
Berantakan sama Reva.
Jadi kalau misalkan lo ambil itu handphone, lo pegang itu handphone, lo curi itu handphone, rekaman gue bakalan udah gak ada, otomatis gue bakalan lebih mudah untuk hancurin hubungan Reva dengan Boy.
Tapi nih ya, kalau lu gak ngambil itu handphone, Reva dengan Boy bakalan bersatu dan makin lengket.
Dan makin langgeng dan mereka akan bahagia.
Lo gak akan bisa ngeliat Boy itu menderita.
Ya percuma lah kalau lo itu ketua.
Kobra kalau lo gak bisa mikirin gimana caranya untuk ngambil itu handphone. Itu caranya sangat mudah deh kayaknya.
Lo kan punya anak buahnya banyak.
Gue yakin banget ini masalah kecil.
Pasti Alex dengan mudah ngambilin handphonenya Reva.
Dan gue bakalan hidup gue tenang.
Daripada gue harus mikir gimana caranya mondar mandir mondar mandir, pusing, sakit kepala, udah ini benjol juga tambah sakit.
Lebih baik aku suruh Alex.
Rasanya pasti gak enak.
Dan lu juga pasti gak tenang.
Tapi seenggaknya gue udah lega kok.
Lo udah ngakuin semua kesalahan lo. Contoh deh, Will. Semua anak Adam.
Itu pasti ngelakuin kesalahan. Atau.
Kalau lo mau diampuni sama Allah.
Harus selesain masalahnya.
Atau sama Dado dulu ya?
Ian lagi di rumah sakit.
Dan dia pasti marah banget sama gue.
Karena gue tau banget sifat dia.
Dan dia juga gak gampang gitu untuk maafin gue.
Di rumah sakit ada nyokapnya.
Terlebih gue bisa diaduin sama polisi.
Dodo temen secangkir kopi gue.
Gue tau gue salah, Do.
Tapi gue harus berani ngambil keputusan yang
Bentar.
Apa yang dikata sama Boy benar.
Semua anak-anak haji.
Keroyokin gue juga gue rela.
Karena emang gue yang salah.
Gue gak ada pilihan lain.
Gue harus telepon Dado.
Coffee, coffee. Rumah sakit coy. Kita join kopi dulu ya. Oke.
Lu lagi di mana, Dok?
Gue masih di rumah sakit nih sama anak-anak.
Pada mau standby gitu di Ian.
Gue mau ketemuan sama lo.
Dan ketemuannya di luar, Dok.
Ya udahlah lu ke rumah sakit aja.
Sekarang ketemu anak-anak nih.
Gak bisa dong.
Ada apaan sih?
Bikin gue penasaran aja lu, Will.
Gak like gue nih kalau kayak begini nih.